Ya, kita beralih ke informasi selanjutnya.
Edy Rahmayadi menyatakan ia akan tetap memegang jabatan Ketua PSSI.
Hingga akhir masa jabatannya pada 2020.
Jika terpilih sebagai Gubernur Sumatera Utara.
Menurut hasil penghitungan sementara Komisi Pemilihan Umum,
Edi yang berpasangan dengan Musa Rajekshah mengungguli pesaingnya.
Pasangan Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus.
Terhitung sejak Februari lalu,
Edi mengajukan cuti dari jabatannya sebagai Ketua Umum PSSI.
Selama Edi cuti, tugas dan tanggung jawab ketua dipercayakan.
Kepada Wakil Ketua Umum PSSI, Joko Driono.
Cutinya berakhir pada 30 Juni 2018.
Edi menyatakan akan kembali aktif di PSSI pada awal Juli.
Merujuk kepada aturan di PSSI,
Tidak ada keharusan untuk mundur dari jabatan ketua umum.
Jika harus merangkap jabatan pada lembaga lain.
Laman KPU pada Jumat siang menunjukkan
Menurut hasil penghitungan sementara,
Edi Ramayadi, Musa Rajekshah.
Unggul hampir 19%.
Dari pasangan Jarod Saiful Hidayat dan Sihar Sitorus.
Bapak dengan PSSI gimana, Pak?
Ketua PSSI kan sampai tahun 2022.
Saya masih tetap ketua PSSI.
Itu amanah rakyat Indonesia.
Saya harus lakukan semua.
Dan inilah tanggung jawab.
Dan saya pertaruhkan fisik tenaga saya.
Demi amanah ini.
Terprogram PSSI itu.
Dan akan selalu saya kontrol.
Semoga PSSI kita menjadi besar.